Kebiasaan nih kayak begini nih, Kiki nggak suka.
Kita itu harus percaya dan mencintai diri sendiri.
Mungkin malah emaknya Pak Riza itu lebih senengnya belasakan kayak begini.
Daripada yang cantik lempeng kayak Kiki nggak mempan.
Mempannya kayak begini, kan kita nggak ada yang tahu.
Tapi emang ada benernya juga sih.
Kita harus mencintai diri.
Aku pikir kamu megang tangan aku terus kamu bilang.
Ini kamu semuanya siapin, Mas.
Selamat bertambah usia ya.
Ya meskipun perayaannya nggak sesuai tanggal.
Tapi semoga kamu senang.
Gak perlu harus dirayain kamu.
Maafin aja aku udah senang, Mas.
Kau memang tidak pernah menunjukkan cinta dengan kata-kata.
Tapi kamu selalu ngelakuinnya, Mas.
Butuh banget jawaban gue gitu loh.
Buat nemenin dia ketemu sama.
Kenapa bukan Kiki aja gitu?
Kenapa harus gue?
Ngapain sih di kamar kayak gini?
Dicari sama Reina itu loh.
Gak cerita sama Kiki?
Ini pasti ada sangkut pautnya.
Sama Pak Riza kan?
Bener nih, pasti disangkut pautin sama Pak Riza nih. Eh.
Jangan diem aja.
Berat banget ya kayaknya.
Ya kalau nggak mau cerita juga nggak apa-apa sih.
Gimana gitu ya.
Aja ngajakin gue ketemu emaknya.
Ini anak gua pada ke mana, Pak?
Kok nggak ada yang jaga?
Biasanya juga kan di sini.
Bantu kita jaga gerbang.
Kok kayak gelisah begitu?
Ada apa sesungguhnya?

betul kata si iboib
Ya, kalau ada apa-apa cerita dong ke kita. Betul kata si.

Kalau memang ada masalah ngomong aja kita berdua, jangan dipendam sendiri.
Bukan begitu, Im.
Saya nggak mungkin cerita soal Mirna ke mereka.
Nanti yang ada mereka salah paham.
Tapi emang gak ada yang bisa dimintain tolong selain Mirna.
Hah? Lu heboh banget.
Gak gue lepasin ini tangan gue.
Lu tahu kan?
Lepas mau teriak-teriak apa enggak?
Mirna nih gini amat sih sama Kiki.
Baru gue kasih clue-nya dikit doang.
Teriaknya udah heboh banget.
Gue kan maksudnya cerita sama lu tuh.
Perasaan gue tuh lebih tenang.
Terus lu juga bisa ngasih solusi ke gue.
Kan lu katanya pakarnya, gimana sih?
Sebagai ahli perasaan.
Lebih ke perasaan sering ditolak Mas Randy dan Mas Al.
Tapi saran Kiki lebih baik Mbak Mirna iya.
Kan ini cuma buat pura-pura kata Mbak Mirna.
Nah, malah siapa tahu kayak di film-film dari awal.
Pura-pura lama-lama jadi jatuh cinta beneran.
Tuh kan berisik lagi kan.
Ragu tuh gak pengen cerita sama lu.
Tapi gue juga butuh gitu saran lu.
Belum tentu itu yang namanya emaknya Pak Riza tuh demen liat gue.
Lu kan tahu bentukan gue kayak gimana.
Siapa tau emaknya maunya yang feminim.
Yang cakep, yang ini.
Kebiasaan nih kayak begini nih, Kiki nggak suka.
Kita itu harus percaya dan mencintai diri sendiri.
Mungkin malah emaknya Pak Riza itu lebih seneng yang belasakan kayak begini daripada yang cantik lempeng kayak Kiki.
Mempan, mempan yang kayak begini.
Kan kita nggak ada yang tahu.
Omongannya keselin nih.
Tapi emang ada benernya juga sih.
Kita harus mencintai diri kita sendiri.
Nggak boleh Secure. Ya.
Gak usah dipikirin dulu.
Pokoknya gue iyain dulu aja.
Tapi Ki.
Saya.
Saya ke sana sekarang.
Dipanggil bu bos.
Yaudah sekalian lagi, Ki.
Mau nyiapin makan malam.
Lu ngapain sih kelamaan di kamar?
Kelamaan di kamar.
Temenin gue dulu ketemu bu bos.